Penyesuaian tarif angkot di Kota Depok, Jawa Barat mulai berlaku sejak Minggu sore atau sepekan setelah kenaikan harga BBM.
Selain kenaikan tarif angkutan kota, Wali Kota Depok Muhammad Idris menyebut.
Pihaknya telah mengambil langkah penanganan dampak kenaikan harga BBM di Kota Depok.
Di antaranya program Kartu Depok Sejahtera dan bantuan sosial sebesar Rp150.000 per bulan untuk 1.000 warga miskin.
Yang akan dilaksanakan selama 3 bulan ke depan dan juga menggelar operasi pasar murah di beberapa titik.
Sementara itu, Pemkot Manado telah menaikkan tarif angkutan.
Dari tarif lama yakni Rp5.000 naik menjadi Rp6.000 per penumpang umum.
Sementara penumpang pelajar dari Rp3.500 naik menjadi Rp4.000 per pelajar.
Kenaikan tarif angkot ini diakui para pengemudi angkot sebagai angin segar di tengah kenaikan harga BBM.
terusnya bersyukur kalau cuma naik rp satu
Mulai dari
Opera. Kalau dia.
Naik 2.000 perak, waduh.
Heboh bilang 7.000. Habis.

Lah. Wah.
Jalan, tetapkan rezeki yang atas yang ngatur. Oh, iya.
Kadis Kominfo Kota Manado Erwin Kontul mengharapkan semua pengusaha kendaraan umum.
Serta sopir kendaraan umum dapat mematuhi peraturan wali kota Manado tersebut.
Tim Liputan CNN Indonesia.